4 hari sudah Rusia melancarkan serangan ke Ukraina.
Dialog antara Kiev dan Moskwa belum berhasil menurunkan ketegangan.
Walau para WNI di Ukraina telah diselamatkan.
Kementerian Luar Negeri terus memantau perkembangan situasi di Ukraina.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Cakra Diningrat.
Berbincang dengan Kepala Badan Strategi Kebijakan Luar Negeri,
Teuku Faizasyah tentang pandangan Kementerian Luar Negeri RI.
Mengenai penyelesaian dari konflik ini.
Atau Kementerian Luar Negeri.
Langkah apa yang efektif dan juga tepat untuk mengakhiri perang antara Rusia dan juga Ukraina?
Kalau kita mundur sedikit pada saat kita menjadi bagian dari perumusan resolusi Dewan Majelis Umum PBB.
Tahapan-tahapannya sudah kita berikan pandangan dan diterima.
Misalnya melakukan deeskalasi kekerasan.
Dan kemudian mendorong perundingan di antara pihak-pihak. And since
Silahkan antara Rusia dan Ukraina mencarikan solusi di antara mereka ya.
Karena bagaimanapun juga tidak mungkin peran pihak ketiga untuk menyelesaikan konflik.
Bila pihak-pihak yang berkonflik tidak bersedia untuk menerima jasa baik dari pihak ketiga.
Dalam menyelesaikan konflik mereka.
Deeskalasi dan penghentian kekerasan merupakan satu syarat.
Sebelum proses negosiasi yang.
Adil katakanlah.
Karena tidak di bawah tekanan peperangan bisa dilakukan.
Jadi kalau kita melihat itu sebagai salah satu route atau rute ya menuju perdamaian.
Secara profesionalisme diplomasi yang realistis nih, Pak.
Keinginan Ukraina untuk ikut dalam bagian NATO.
Apakah Bapak melihat ini adalah sebuah langkah yang salah?

Sebenarnya.
Kita tidak ada kelaziman untuk menilai pilihan kebijakan satu negara ya.
Semua pilihan kebijakan negara itu memiliki ramifikasi yang sangat kompleks ya.
Kalau kita misalnya melakukan belanja persenjataan misalnya ya.
Ada satu proses kita berbicara dengan negara tetangga kita.
Kita berbicara apakah yang kita lakukan dalam konteks ancaman.
Ataukah lebih sebagai upaya normal untuk penguatan.
Kapabilitas militer kita.
Jadi itu sebabnya dalam konteks kerjasama ASEAN.
Keterbukaan informasi terkait hal seperti ini kita lakukan.
Dengan demikian kita bisa mengeliminir adanya kecurigaan-kecurigaan atau kekhawatiran.
Dari sesama negara yang bertetangga.
Kita tidak berbicara katakanlah terkait dengan negara A atau negara mana saja ya Pak ya.
Tetapi apakah Bapak melihat pada saat ada situasi yang seperti ini,
Adanya miskomunikasi, adanya.
Ketidaksinkronan national interest di sini.
Ya, memang national interest tidak selalu bisa dikompromikan ya.
Namun itu bisa dibantu dengan adanya keterbukaan.
Kalau kita melihat dalam konteks Asia Tenggara misalnya.
Negara-negara di Asia Tenggara kan dulu berkonflik.
Kita terlibat dalam peperangan, saling kekhawatiran.
Namun melalui mekanisme ASEAN kita bisa menumbuhkan kepercayaan.
Walaupun makan waktu ya.
Pengawasan sendiri seperti apa, Pak?
Apa yang harus kawasan lakukan untuk bisa mendorong terciptanya rasa damai?
Di antara negara-negara yang berseteru, Pak.
Kalau menuju satu perdamaian, rasa aman itu beragam ya.
Ada dari kalau kita melihat dalam konteks perlombaan senjata nuklir misalnya.
Ada program denuklearisasi, program mengurangi hulu ledak nuklir di masing-masing negara.
Itu bagian dari upaya mengurangi tingkat ancaman.
Misalnya juga contoh-contoh membangun pangkalan militer di wilayah negara tetangga kita.
Ini akan menimbulkan ancaman, ditujukan ke siapa pangkalan militer tersebut, dan lain-lain ya.
Jadi banyak sekali faktor yang perlu dibicarakan sebenarnya.
Karena persepsi itu kan ada di benak masing-masing.
Kalau persepsi itu tidak dikomunikasikan, lama-lama dianggap sebagai satu kebenaran.
Dan itu yang kemudian meningkatkan potensi terjadinya clash atau konflik ya.